Pasca penangkapan AKBP Brotoseno, nama mantan Menteri BUMN Dahlan Iskan mencuat.
Namun Dahlan membantah dirinya terlibat kasus suap cetak sawah di Ketapang, Kalimantan Barat.
Ya, dan Dahlan ini juga mengaku tidak mengenal kuasa hukum berinisial HR.
Yang ikut diamankan dalam operasi tangkap tangan tersebut.
Kuasa hukum Dahlan Iskan menyatakan kliennya tidak mengenal HR.
Dahlan juga membantah HR sebagai pengacaranya.
Namun tim kuasa hukum Dahlan membenarkan jika HR merupakan kuasa hukum Jawa Pos Group.
HR juga tidak masuk dalam tim kuasa hukum Dahlan dalam perkara cetak sawah di Kalimantan.
Kuasa hukum Dahlan Iskan mengaku kliennya sudah 10 tahun ini sudah tidak aktif dalam kegiatan Jawa Pos Group.